Rengganis gitu, malu kalau dipanggil ibu.
Manggil nama mah tidak enak tuh.
Saya jadi kumaha ya, tidak enak lah pokoknya.
Ya udah kalau gitu gini aja, panggil saya.
Anis, seperti yang Abah biasa panggil, tapi jangan pakai ibu.
Atau yang kayak waktu itu Abah keceplosan, Neng.
Oh, jangan Neng.
Banyak salah.
Begini ya tuh.
Bagaimana kan ibu teh sudah manggil saya Akang.
Eh, Terlalu tua ya. Ece.
Akang sama Teteh.
Tuh udah nepak bercanda terus nih ah.
Ya sudah itu.
Terima kasih udah dicuciin.
Salam, salam sama Bubun.
Aduh, akang teteh meni endah hidup.
Hahaha.
Jadi itu kalau Ya, Kalian ini kumaha sih, ada tamu juga malah digodain terus.
Saya malah dibantingkeun.
Bah, bukan dibantingkeun eta.
Ngaranna si ibu geulis eta.
Supaya tahu kumaha Abah dulunya.
Supaya tidak menyesal di kemudian hari.

Kalau memang cinta dasarnya.
hari hari ya lagian abah kalau memang cinta dasarnya dari hati si abah tuh sama si ibu
Spion ya. Ya. Itu harus tahu apa adanya. Dah. Itu namanya cinta. Mana? Selain itu juga harus tahu kalau Abah.
Kenapa ibu gelis itu disuruh pulang sendirian? Wah, bahaya. Kalau ada apa-apa di jalan, kumaha tah?
Tragis, bah, bahaya. Saya mah tidak takut. Karena orang baik selalu dilindungi sama Gusti Allah. Amin. Ya, apalagi si Teh.
Kopi pahitna? Hah? Duduk. Duduk. Urang kopi pahit? Duduk. Lain urang saringanna ya.
Boy, nanti kamu langsung pergi ke tempat les kan? Pulang dari sekolah.
Bahaya nih, kita gak boleh ngebiarin Reva berduaan sama
Nanti pas kita pulang sekolah kita ikutan aja ya ke bimbel lo.
Kita semua mau ikutan daftar, iya kan? Masih bisa kan, Re? Kayaknya masih deh. Semoga Ian jadi pinter ya.
Bukan jadi pinter, tapi makin pinter. You know? You know.
Ya boleh lah, soalnya juga gue mikir kalau misalnya belajar bareng-bareng rame-rame pasti lebih.
Semangat ya. Oh iya, itu baru oke. Banyak teman buat belajar, bukan buat main. Ya udah yuk kalau gitu, udah bel masuk nih. Pulang.

Tiba-tiba mengganggu perjalanan saya.
Saya tidak punya urusan dengan kalian.
Gue pengen kirim pesan.
Lo tau dia orang tua kan?
Lawan yang seumuran bisa.
Terima kasih, Chandra.
Sama-sama, Om, kebetulan saya juga tadi lagi lewat.
Sama sekalian saya pengen ngejelasin, Om.
Atas penyerangan saya waktu itu ke dojo.
Itu bukan saya maupun murid-murid saya.
Karena dojo pun sekarang saya udah saya bubarin.
Black Cobra yang ngelakuin penyerangan itu, Om.
Melihat kamu di pertandingan MMA.
Waktu final di MMA melawan Boy.
Dan juga barusan.
Saya tertarik mengajak kamu.
Bergabung di perguruan yang saya bina.
Kami membutuhkan pengajar-pengajar.
Yang berkompeten seperti Anda.
Makasih banyak, Om.
Tapi jujur saya tidak berani.
Untuk mengajar Kisanak.
Ya sudah lah.
Kemampuan bela diri kamu disia-siakan.
Kalau kamu bergabung sama Dojo Macan Putih.
Dojo Macan Putih akan bertambah besar namanya.
Petarung di ring.
Bergabung menjadi satu.
Dia mengamalkan ilmu yang dia punya.
Untuk kepentingan orang banyak.
Yaudah gini, Om.
Saya pikir-pikir dulu aja, Om ya.
Sekali lagi, Chandra.
Terima kasih pertolongannya.
Terima kasih, Om.
Hmm.
Ya gini loh, gue sama yang lain tuh cuma takutnya kalau Boy tahu Adriana nyokap tiri lo.
Terus nanti dia malah keceplosan bilang sama nyokapnya.
Terus udah gitu kan lo tau nyokapnya lagi benci banget sama Adriana.
Udah gitu nanti nyokapnya jadi gak serak sama lo berdua.
Udah gitu makin gak boleh pacaran terus.
Ya pokoknya gak direstuin gitu deh, makanya gak usah bilangnya sama boy ya.
Gue yakin Boy kayaknya gak bakal deh ngomong ke mamanya.
Reva, tapi kayaknya bakal lama-lama nanti ketahuan.
Kamu bukannya nyimak orang lain ngerjain di depan.
Malah berkicau aja kayak burung kutilang.
Udah, daripada kamu berkicau kayak burung kutilang.
Mendingan kamu bantuin saya ngerjain.
Harus banget saya, Pak. Iya, karena kamu yang paling berkicau.
Iya, makanya jangan berkicau.

Kopi teh ti Lampung, ke heula. Nginumna.
Sapi. Kumaha?
Sudah, sudah. Ieu mah. Ah.
Sama saya, kalem. Abah.
Kopi ti Lampung.

Pot.
setelah si neng sudah pulang
Heureuy ya, tapi inget.
Neng jangan tahu.

eh santai ya sudah
saya kalau berapa sudah
kopi di lampung

ya tapi inget